Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada tanggal 22 dan 23 Januari 2022.
Memutuskan untuk mempertahankan BI 7 Day Reverse Repo Rate sebesar 5%.
Suku bunga deposit facility juga tetap sebesar 4,25%.
Dan suku bunga lending facility tetap sebesar 5,75%.
Kebijakan moneter tetap akomodatif dan konsisten.
Dengan perakiraan inflasi yang terkendali dalam kisaran sasaran.
Stabilitas eksternal yang terjaga.
Serta upaya untuk menjaga momentum pertumbuhan ekonomi domestik.
Strategi operasi moneter terus ditujukan untuk menjaga kecukupan likuiditas.
Dan mendukung transmisi bauran kebijakan yang akomodatif.
Sementara itu, kebijakan makro prudensial yang akomodatif.
Akan ditempuh untuk mendorong pembiayaan ekonomi.
Khususnya pada sektor sektor prioritas sejalan dengan kebijakan pemerintah.
Dan kami melihat bahwa kebijakan makroprudensial yang akomodatif.
Ini sejalan pula dengan siklus finansial Indonesia.
Optimal dan tentu saja akomodasi dari kebijakan makroprudensial.
Akan tetap mendasarkan pada prinsip kehati-hatian.
Kebijakan sistem pembayaran dan kebijakan pendalaman pasar keuangan.
Terus diperkuat guna mendukung pertumbuhan ekonomi.
Prospek pemulihan ekonomi dunia.

Berlanjutnya ketidakpastian pasar keuangan global yang menurun.
Perbaikan ekonomi global terutama didukung oleh perkiraan pertumbuhan.
Di sejumlah negara berkembang yang lebih tinggi.
Beberapa indikator dini global terkait indeks manufaktur.
Indeks pemesanan ekspor, indeks produksi, dan indeks keyakinan.
Mengalami perbaikan dalam 2 bulan terakhir di tahun 2022.
Didorong oleh stimulus kebijakan yang ditempuh di banyak negara.
Pasca kesepakatan phase pertama trade deal antara Amerika Serikat dengan Tiongkok.
Secara keseluruhan, optimisme perbaikan ekonomi global.
Berdampak pada menurunnya ketidakpastian pasar keuangan global.
Dan kemudian juga mendorong peningkatan aliran modal asing.
Ke negara negara berkembang termasuk Indonesia.
Prospek pemulihan global tersebut memperkuat momentum peningkatan.
Pertumbuhan ekonomi domestik dan masuknya arus.
Modal asing ke Indonesia.
Meskipun sejumlah risiko geopolitik perlu terus dicermati.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia tetap berdaya tahan.
Ditopang oleh perbaikan ekspor dan konsumsi rumah tangga yang tetap baik.
Perbaikan ekspor didorong oleh kenaikan permintaan.
Dari mitra dagang dan harga kenaikan beberapa komoditas ekspor utama.
Produk ekspor seperti ekspor batubara, kendaraan bermotor, besi dan baja.
Serta biji logam dan sisa logam mencatat pertumbuhan positif pada triwulan 4.
Konsumsi rumah tangga tetap terjaga, ditopang oleh keyakinan konsumen.
Faktor musiman jelang akhir tahun di samping penyaluran bantuan sosial.
Sesuai dengan program pemerintah.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia secara keseluruhan di tahun 2019 dapat mencapai.
Sekitar 5,1% dan meningkat dalam kisaran.

Neraca pembayaran Indonesia triwulan 4 2019 diperkirakan akan terus membaik.
Dan menopang ketahanan sektor eksternal.
Npi yang membaik ditopang oleh naiknya aliran masuk modal asing.
Dan terkendalinya defisit transaksi berjalan.
Itu, defisit transaksi berjalan yang terkendali didukung oleh membaiknya neraca perdagangan.
Dengan perkembangan tersebut, defisit transaksi berjalan pada tahun 2019 diperkirakan sekitar 2,7% PDB.
Dan pada tahun 2020 ini akan tetap terkendali dalam kisaran 2,5 sampai 3% PDB.
Posisi cadangan devisa pada akhir Desember 2019 meningkat menjadi 129,2 miliar dolar Amerika Serikat, sejalan dengan surplus di neraca pembayaran Indonesia.
Jumlah cadangan devisa ini setara dengan pembiayaan 7,6 bulan import atau 7,3 bulan import dan pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Serta berada di atas standar.
Kecukupan internasional sekitar 3 bulan import.
Nilai tukar rupiah terus menguat.
Didukung oleh kinerja neraca pembayaran yang Indonesia yang membaik.
Penguatan rupiah didorong oleh pasokan falas dari para eksportir.
Serta aliran masuk modal asing.
Yang tetap berlanjut sejalan dengan prospek ekonomi Indonesia yang tetap terjaga.
Daya tarik pasar keuangan domestik yang tetap besar dan ketidakpastian pasar keuangan global yang menurun.
Bank Indonesia memandang bahwa penguatan nilai tukar rupiah sejalan dengan kondisi fundamental ekonomi Indonesia yang membaik.
Semakin baiknya mekanisme pasar dan keyakinan para pelaku pasar.
Terhadap kebijakan yang ditempuh Bank Indonesia dan pemerintah.
Secara keseluruhan, Bank Indonesia memandang bahwa penguatan nilai tukar rupiah memberikan dampak positif terhadap momentum pertumbuhan ekonomi dan terjaganya stabilitas makroekonomi.
Inflasi pada tahun 2019 tetap rendah dan terkendali.
Ekonomi. Koordinasi Bank Indonesia dengan pemerintah dan otoritas terkait terus diperkuat guna mempertahankan stabilitas ekonomi, mendorong permintaan.